Siswa SD Negeri Klender 13 Jakarta Timur antusias mengikuti upacara pengibaran bendera merah putih yang digelar secara virtual pada Senin pagi.
Selain dalam kelas, upacara ini dihadiri oleh siswa yang melakukan pembelajaran jarak jauh secara daring.
Pengibaran bendera disaksikan seluruh siswa melalui video yang direkam oleh guru sebelumnya.
SDN Klender 13 telah melakukan uji coba pembelajaran tatap muka atau PTM terbatas sejak 30 Agustus 2021 lalu.
Dengan menggelar kegiatan belajar mengajar dalam kelas secara berselang setiap Senin, Rabu, dan Jumat.
Pihak sekolah menyatakan siap bila Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta akan memberlakukan PTM setiap hari atau Senin sampai Jumat.
Insya Allah untuk sekolah kami sudah siap.
Karena kami sudah membuat konsep pembelajaran selama 5 hari tersebut dengan jumlah siswa yang
Rencana digelarnya PTM terbatas setiap hari ini pun disambut antusias oleh para orang tua siswa.
Mereka berharap pihak sekolah terus menerapkan protokol kesehatan ketat agar anak-anaknya dapat belajar dengan aman dan nyaman.
Saya setuju untuk diadakan tatap muka langsung ya.
Setiap hari seperti itu.
Karena untuk mendukung sistem pendidikan.
Karena kalau selama ini yang kalau online itu kita sebagai orang tua agak sedikit kesulitan.
Biar berkumpul sama teman-teman, biar mengenal gurunya juga.
Biar sosialisasi sama semuanya dah.
Biar tahu lingkungan sekolah juga.
Epidemiolog Masdalina Pane menilai PTM bisa menjadi media edukasi agar anak disiplin menerapkan.
Protokol kesehatan.
Namun guna mencegah penularan COVID-19 di lingkungan sekolah,
Ada sejumlah hal penting yang harus diperhatikan baik oleh guru maupun orang tua murid selama PTM terbatas diberlakukan.
Mereka-mereka yang dalam kondisi tanda kutip sakit, baik guru maupun murid.
Itu sebaiknya tidak melakukan pembelajaran yang offline.
Guru-guru yang memiliki komorbid atau memiliki usia di atas 60 tahun.
Sebaiknya belum melakukan pekerjaan.
Sejak 30 Agustus 2021 lalu, ada 610 sekolah baik tingkat SD, SMP maupun SMA.
Yang mulai menggelar PTM terbatas di DKI Jakarta.
Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta menargetkan 8.900 sekolah yang dapat menggelar PTM.
Sejak PTM terbatas dimulai hingga 13 September 2020.
Belum ada laporan kasus positif COVID-19 yang muncul di lingkungan sekolah di Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Pendidikan mengimbau warga.
Untuk segera melapor kepada satuan pendidikan bila menemukan siswa yang terpapar COVID-19.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.